Kita berdoa aja semoga keadaan Nino nggak parah ya. Iya, Kak. Masih ngantuk.
Kami sudah memberikan videonya Rena ke Nino.
Ya, tapi masih belum ada.
Udah tenang aja, kita doakan.
Buat Nino ya.
Kenapa sih bukan Al aja?
Kenapa harus Nino, Pak?
Tenang, tenang ya, Nak.
Kita minta sama Allah untuk kesembuhan Nino.
Mama gak datang.
Pa.
Kok mama gak jengukin aku?
Mama baik-baik aja kan, Pak?
Mama baik-baik aja kan, Pa?
Mama baik-baik aja kok.
Kalau mama baik-baik aja.
mama pasti dateng
Ke sini mau nemuin aku.
Mama pasti mau nemuin aku.
Sekarang mama pasti jengukin aku.
Udah deh, Pa, jawab Mama.
Dan besok mama akan sidang.
Mama ditahan, Pa.
Karena mama memberikan keterangan.
Mama baik-baik aja udah, Ma.
Mama baik baik aja.
Semua akan baik-baik.
Waktu kunjungan sudah habis. Anda harus segera kembali ke sel.
Semua akan baik-baik.
Dari kemarin-kemarin.
Udah Papa maafin. Udah.

Tidur ya? Nyenyak? Lumayan.
Sepi juga ya.
Ini jadi kakak Michi itu kepikiran, katanya kayaknya kamu kesepian deh di rumah.
Apaan sih, Kak?
Aku udah biasa kali di rumah sendirian.
Gak usah sok-sok deh nelfon-nelfon aku.
Ya kan kita berdua sayang sama kamu.
Udah deh, gak usah lebay.
Aku udah biasa banget di rumah sendirian.
Jadi gak usah sok kasihan sama aku atau jangan-jangan.
Jangan-jangan cuma pengen pamer ya?
Pengen pamer karena udah sah.
Ya emang kita udah sah.
Apaan sih? Geli banget deh.
Udah ada kabar belum sih?
Dari Pak Nino?
Oke, jadi kemarin kakak udah SMS Al.
Dan Kak Al juga udah kabarin.
Ada pendarahan di paru-paru Nino.
Ya, untuk sementara sih kakak belum dapat info lagi yang lebih apa namanya update.
Jadi kakak masih nunggu lagi.
Mungkin nanti sebentar aku telepon Al aja kali ya.
Aku gak enak banget nih sama Pak Nino.
Masalahnya aku yang undang Pak Nino.
Terus aku gak nyangka kalau bakal ada kejadian kayak gini.
Kamu ngapain ngerasa bersalah sih, Kat?
Ini bukan salah kamu kok.
Ini kan kecerobohan antara EO dan pihak gedung.
Ya pokoknya kita berdoa aja semoga keadaan Nino nggak parah ya.
emang masih ngantuk
Masih ngantuk.
Kami sudah memberikan videonya Rena ke Nino.
Tapi masih belum ada respon dari Nino.
Saya turut prihatin.
Atas apa yang menimpa Nino.
Saya sangat berterima kasih karena Nino sudah melindungi Reina.
Saya sebagai ayahnya Nino.
Kalau selama ini Nino sudah menyusahkan Reina dan Andin.
Insya Allah kami sudah memaafkan Nino.
Dan kami juga minta maaf kalau memang ada perlakuan kami yang salah.
Kami pamit dulu.
Aku tadi minta maaf atas nama Nino.
Cuma takut aja.
Mama yakin kalau Nino itu bisa kuat, bisa bertahan, Pa.
Iya, itu doa papa, Ma.
Tapi kita juga harus siap.
Dengan kemungkinan terburuk.